Kita ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun.
Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 18 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 3.891 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 236.519 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh menjadi yang tertinggi.
Sejak kasus pertama kali dilaporkan, yaitu sebanyak 4.088 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 170.774 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 114 orang.
Sehingga total kasus meninggal ada 9.336 kasus.